Dakar Mekah dalam melayani jemaah haji di bidang kesehatan.
Sudah menyiapkan beberapa fasilitas yang bisa digunakan untuk jemaah haji Indonesia.
Mulai dari fasilitas klinik atau rumah sakit Indonesia untuk jemaah haji.
Klinik sektor, klinik satelit, dan pemeriksaan di kloter.
Khusus untuk klinik atau rumah sakit yang kita siapkan di Mekah.
Ini ada beberapa fasilitas mulai dari IGD, ruang perawatan, rawat inap pria dan rawat inap wanita.
Terus HCU, dan terakhir adalah untuk perawatan jiwa.
HCU itu High Care Unit, jadi di bawahnya ICU.
Yang tidak bisa kita atasi itu nanti dirujuk ke rumah sakit.
Baik rumah sakit pemerintah di Kota Mekah maupun rumah sakit swasta di Kota Mekah.
Dan alhamdulillah mulai tanggal 15 kami sudah berproses dan sudah membuka layanan di KKHI Mekah.
Dan sekarang sampai hari ini.
Sudah ada sekitar 30 orang yang kami rawat di KKHI Mekah.
Dengan fasilitas yang kalau di Indonesia setipe rumah sakit tipe C.
Kami dari daerah kerja Mekah.
Khususnya di seksi bimbingan ibadah.
Telah mendata yang bersangkutan untuk kita masukkan.
Dan kita akan menyiapkan petugas badal haji untuk yang bersangkutan.
Nanti juga setelah badal haji dilaksanakan, kita akan menerbitkan sertifikat badal haji untuk almarhum.
Jadi almarhum tetap mendapatkan hak untuk melaksanakan ibadah haji.
Melalui badal haji yang sudah kami persiapkan.
Dengan petugas-petugas yang kompeten di bidangnya.
Saya Liviana Cherlisa, saksikan program-program Kompas TV.
Di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.